Jika jaringan internet menjadi fokus penunjang aktivitas Anda,
Maka Anda telah bergantung pada teknologi kecerdasan buatan yang ada di dalamnya.
Atau yang biasa disebut artificial intelligence.
Lalu, sudah seberapa jauh kita bergantung dengan teknologi ini?
Pravir Gupta adalah pakar teknologi di divisi kecerdasan buatan Google.
Not new information, it's making sure the assistant provides the best user experience on whatever. Oh, I see. Not only information,
Device you're on. For example.
If you have to like kind of reminding one year.
Back, to make an assistant work on a device that does not have a display.
We need to make sure that everything that we speak out is eligible without.
A display to accompany and that.
The user can understand just on.
Output. For example.
If you have the assistant on the phone.
You have both the display and the spoken output available.
It's making sure that the user.
Experience keeping that front and
Center that the user experience is really good on the type.

Nampaknya, sistem kecerdasan buatan bukan lagi khayalan fiksi ilmiah.
Melainkan teknologi yang sedang berkembang.
Untuk mengakselerasikan performa hidup manusia.
Jika manusia semakin pintar,
Begitupun dengan teknologi yang mereka ciptakan.
Indian restaurants near me.

Hanya melalui kendali suara atau ketuk di atas layar perangkat.

Informasi dengan mudah Anda dapatkan.
Bahkan bisa disesuaikan dengan bahasa suatu negara.
Pada dasarnya, artificial intelligence adalah pengaplikasian kecerdasan manusia oleh mesin.
Ai mempunyai otak yang bekerja menyerupai otak biologis manusia.
Hanya saja bentuk dan cara kerjanya berbeda.
Ketika otak biologis mempunyai
Jaringan neuron yang dapat memproses suatu perintah.
Lain halnya dengan jaringan neuron buatan yang dirancang secara berlapis-lapis.
Untuk melakukan klasifikasi perintah yang diinput.
Hingga akhirnya menghasilkan output.
Sehingga apa pun teknologinya,
Jika diimplementasikan dengan sistem AI,
Dengan mudah akan membaca kebiasaan penggunanya.
Oleh sebab itu, untuk memudahkan pekerjaan manusia,
AI kini masuk ke berbagai sektor.
Industri, termasuk kesehatan. Ilmuwan dan pengembang teknologi.
oleh sebab itu untuk memudahkan pekerjaan manusia

ilmuwan dan pengembang teknologi pun bekerja sama
In general, like I said,
di umumnya seperti yang saya katakan
Enough healthcare expertise kind of globally.
And across the world.
There's not really enough doctors, and there are a lot of people who

Learning can make a big difference.
Make the biggest difference.

scale doctors, so helping doctors do their work more efficiently.
Better and then kind of see.
More patients, for example, and take
Ketergantungan manusia akan teknologi.
Disebabkan kemudahan yang disuguhkan.
Dari beragam fitur yang ada.
Namun terlepas dari
Mengenai peran AI di masa depan?
Beberapa tokoh teknologi dunia seperti Elon.

Gates hingga fisikawan ternama Stephen Hawking bersikap skeptis mengenai sistem tersebut.
Yang ditakutkan mampu mengancam peradaban manusia.
Kecerdasan buatan akan terus berkembang tanpa ada batasan.
Karena sistem ini diciptakan agar manusia dapat menggunakannya dengan cerdas. Ya, kecerdasan buatan.
Pengguna memainkan sebuah nada. Kemudian dia akan membalas nada tersebut.
Tersebut dengan cara mengimitasi nada yang berbeda. Meskipun tidak tepat, tentunya tetap menyenangkan. Jeris Nindya dari Tokyo, Jepang untuk CNN Indonesia. Baik, saya akan memainkan nada yang menyenangkan lagi.